Ikut memeriahkan perhelatan Olimpiade Tokyo 2020.
Sejumlah seniman Jepang menciptakan sejumlah karakter samurai dari berbagai negara.
Ada 84 karakter samurai dari berbagai dunia yang diciptakan.
Lalu seperti apa ya karakter samurai dari negara kita Indonesia?
Perkenalkan, samurai asal negeri Zamrud Katulistiwa, Maharudika.
Menjadi karakter samurai dari Indonesia.
Maharudika dilukiskan sebagai pendekar pedang berkacamata.
Dan memakai kimono dengan ornamen merah putih.
Ia lahir pada 17 Agustus seperti halnya Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Sang pembuat karakter samurai Kamaya Yamamoto.
Menuliskan Maharudika memiliki kepribadian hati yang jujur dan murni.
Kuliner favoritnya adalah kopi.
Kuak dan nasi goreng.
Kelebihannya adalah bulu tangkis.
Salah satu cabang olahraga unggulan tanah air yang diakui dunia.
Kelemahan dari Maharudika adalah musim dingin.
Seperti yang kita ketahui, Indonesia merupakan salah satu negara tropis di dunia.
Pembuatan karakter Pendekar Pedang Negeri Sakura ini.
Diciptakan dengan riset mendalam.
Seperti warna bendera, simbol negara, hingga budayanya.
Hal itu dilakukan agar tidak terjadi salah informasi.
Dan merendahkan suatu negara dan.
Turut menyebarkan semangat saling menghargai dan menghormati perbedaan. Meski tidak tergabung resmi dalam Olimpiade Tokyo 2020, Yamamoto dan kawan-kawan seniman Jepang lainnya berharap ragam karakter pendekar pedang.
Tradisional negeri Sakura ini bisa ikut meramaikan semangat sportivitas dan keberagaman di seluruh dunia melalui Olimpiade Tokyo 2020.